Ya, kita akan memantau bersama nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Tentunya nilai tukar rupiah bergerak stabil selama bulan April karena ditopang berlanjutnya pasokan valas domestik.
Dan juga aliran masuk modal asing dan juga persepsi positif terhadap perekonomian domestik terutama oleh lebih rendahnya.
Defisit transaksi berjalan.
Dan selanjutnya, mari kita lihat bagaimana dengan IHSG pada perdagangan sesi 1 hari ini.
Kami ajak Anda memantau posisi pembukaan indeks harga saham gabungan pada pukul 9.16 waktu Indonesia Barat.
Ini juga menjadi sentimen yang sedikit negatif pada perdagangan hari ini karena sentimen positif juga.
Terjadi karena Indonesia ada data estimasi inflasi tahun ini masih berada pada level yang rendah.
Ya, selanjutnya mari kita pantau.
Posisi pembukaan bursa saham utama di Asia Pasifik.
Bursa saham Asia Pasifik masih terlihat tren yang beragam.
Kita bisa lihat Nikkei 225 berada di zona hijau.
Hang Seng juga berada di zona hijau.
Sementara Shanghai Composite.
Dan juga Kospi berada di zona merah.
Seiring investor mengamati reaksi pasar terhadap Bank Sentral China.
Yang mengumumkan dukungan keuangan bagi sektor-sektor yang terkena dampak COVID-19.
Ya, kita beralih ke perdagangan bursa saham Eropa.
Bursa saham di Eropa serentak melemah.
Dan ini adalah yang tertinggi sejak 30 tahun.
Didorong dengan melonjaknya harga makanan dan juga energi.
Sementara WTO juga baru saja memangkas perkiraan pertumbuhan perdagangan global tahun ini.
Karena kejutan ganda akibat perang Rusia, Ukraina dan juga COVID-19.
Ya, selanjutnya kita ke perdagangan bursa saham Amerika Serikat.
Dan kita juga bisa melihat Dow Jones juga berada di zona hijau.
Rebound dari level terendah.
Meredakan kekhawatiran ekspektasi inflasi dan juga turunnya harga emas.
Sementara itu, menyusul World Bank, IMF kemarin juga merevisi ke bawah.
Akibat cepatnya kenaikan inflasi akibat perang Rusia-Ukraina dan lockdown China.
Yang menyebabkan disrupsi pada supply chain.